Pemerintah Arab Saudi resmi membuka kembali ibadah umroh pasca ditutup berbulan-bulan akibat pandemi COVID-19.
Pemerintah Saudi juga mulai memperbolehkan jemaah internasional untuk melakukan ibadah umroh.
Namun hanya warga asing dari negara yang aman pandemi COVID-19 diizinkan untuk umroh.
Apakah Indonesia termasuk daftar negara yang mendapat lampu hijau dari Kerajaan Arab Saudi?
Dan untuk mengetahui perkembangan selengkapnya telah bergabung bersama kami.
Melalui sambungan telepon, Sekretaris Jenderal DPP Asosiasi Muslim Penyelenggara Haji dan Umrah Republik Indonesia atau AMPHURI, Muhammad Farid Al-Jawi.
Selamat siang, Pak Farid.
Selamat siang, Mbak Rifana.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Farid.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke.
Pak Farid, tampaknya ini berita gembira untuk Anda dan juga teman-teman dari Asosiasi Travel Umroh.
Karena pemerintah Saudi sudah memperbolehkan jemaah internasional untuk umroh.
Tapi hanya dari negara yang aman.
COVID-19, Pak Farid.
Apakah sudah ada informasi Indonesia termasuk negara aman yang diperbolehkan?
Ya, terima kasih Mbak Rifana.
Ya, alhamdulillah ini kabar gembira bagi kita semua.
Jadi insya Allah per 1 November besok.
Itu pelaksanaan ibadah umroh bagi negara-negara yang diizinkan oleh pemerintah Saudi.
Sudah bisa dilaksanakan.
Dan salah satunya termasuk adalah negara Indonesia.
Iya, namun ya pemerintah memberikan beberapa ketentuan-ketentuan.
Terkait dengan protokol COVID.
Yang pertama yaitu antara yang berangkat ya, harus berusia 18 sampai 50 tahun.
Jadi di atas 50 tahun sementara belum diperbolehkan.
Yang kedua, tidak memiliki penyakit.
Penyerta.
Terus juga ada bukti bebas COVID yang dibuktikan dengan PCR atau swab.
Oke, Pak Farid.
Dengan adanya aturan aturan baru yang tadi sudah dikeluarkan.
Artinya kan membutuhkan waktu yang lebih lama.
Soal persiapan hingga sosialisasi kepada para jemaah.
Strategi dari Ampuri mengantisipasinya seperti apa, Pak Farid?
Jadi strategi dari Ampuri.
Kami mengumpulkan anggota dengan memberikan pengumuman.
Mengenai ketentuan yang diterapkan oleh pemerintah Arab Saudi.
Dan pemerintah Indonesia.
Dan ketentuan itu untuk disampaikan, disosialisasikan kepada para jamaah.
Terus yang kedua ya, karena jumlahnya terbatas ya.
Karena jumlahnya terbatas.
Jadi kita hanya diberikan kurang lebih sekitar 20 ribu.
Kuota untuk umroh dari seluruh dunia, termasuk Indonesia.
Nah, itu pun kita akan sampaikan kepada para jamaah.
Nah, oleh karena itu setiap jamaah ya yang mendaftar ke travel.
Nah, travel ini nanti kita akan kolektifkan.
Karena kita hanya mendapatkan kuota lima.
Jadi harus 50 orang.
Ya, per satu kuota.
Itu juga.
Nanti akan menambah biaya tentunya.
Pak Farid, kalau 20 ribu jemaah itu internasional untuk seluruh dunia.
Untuk Indonesia sendiri berapa kuota jemaahnya yang diperbolehkan?
Untuk keseluruhan, Pak.
Kita berdasarkan sistem.
Jadi kalau ditanya berapa jatahnya Indonesia, ini juga belum ditentukan.
Namun kita berharap ya kan jatahnya Indonesia seperti jatah yang seperti biasa.
Bahwasannya kita nomor 2 terbesar ya kan untuk pelaksanaan umroh ya di dunia setelah Pakistan. Nah, ini.
Artinya itu lebih peluangnya lebih banyak untuk kita bisa dapat.
Oke, karena kita adalah negara dengan jemaah umroh yang paling banyak begitu ya.
Di dunia kalau menurut Pak Farid tadi.
Tapi ada batasan umur, Pak, dari jemaah ini dari usia 18 sampai 50 tahun.
Dan ada pembatasan jumlah.
Jemaah setiap kloternya tadi Bapak sudah mengatakan 50 jemaah setiap kloter.
Secara perhitungan Pak, di atas kertas, apakah ini mampu menutup biaya operasional penyelenggara umroh Pak?
Tentunya kalau biaya operasional, karena ini juga tahapnya masih tahap pandemi, tahap penyesuaian.
Tentunya nanti kita akan sampaikan kepada jamaah mengenai regulasi tersebut.
Tentunya ada kebijakan juga dari kami ya bagaimana tetap jamaah bisa.
Prioritas berangkat ya.
Tentunya dengan tambahan biaya yang mungkin juga tidak begitu banyak.
Ya, karena terkait dengan protokol kesehatan.
Artinya dipastikan akan ada kenaikan biaya untuk paket umroh begitu ya bagi para jemaah yang akan berangkat.
Itu nanti akan disosialisasikan begitu.
Kenaikannya apakah sudah bisa diprediksi berapa range-nya begitu, Pak Farid?
Kalau rate-nya belum bisa diprediksi ya.
Mungkin kalau dari hotel juga.
Sekitar 15%.
Belum lagi nanti ditambah dengan protokol kesehatan atau seperti swab dan PCR.
Tentunya yang menjadi kewajibannya jamaah itu akan dibebankan ke jamaah.
Adapun nanti kalau misalnya hal yang lain terkait dengan penambahan hotel nanti kita diskusikan supaya gimana jamaah tidak berat dan bisa tetap berangkat.
Pak Farid, ini kan banyak sekali ya travel umroh yang tergabung dalam Ampuri.
Dan tadi sudah dikatakan bahwa.
Setiap kuota itu hanya diisi ataupun diikuti oleh 50 jemaah.
Ataupun satu kloter hanya diisi oleh 50 jemaah.
Bagaimana kemudian memastikan mendatanya, Pak?
Memprioritaskan mana yang boleh terlebih dahulu berangkat, mana yang tidak nantinya.
Bagaimana sistem pendataannya dan sistem prioritinya, Pak?
Jadi bagi masyarakat yang sudah mendaftar dan tertunda sejak tanggal 27 Februari 2021.
Mereka sudah mendata jamaahnya.
Dan mereka menyaring jamaahnya yang usia 18 sampai 50 tahun.
Nanti itu kita daftarkan ke dalam sistem. Gitu.
Sistemnya pemerintahnya Saudi untuk umroh.
Nanti dari situ baru kita.
Travel ini yang sudah mendaftar diterima sekian.
Level ini terima sekian.
Ini bertahan, Mbak.
Mungkin sekarang November sampai Desember.
Sampai nanti mungkin awal Januari.
Kalau memang keadaannya lebih baik.
Dan mungkin alhamdulillah insya Allah vaksinnya ditemukan.
Tentunya kita akan memberi lebih dan kelonggaran kepada masyarakat.
Melalui travel-travel yang telah mendaftar.
Pak Farid, sudah ada komunikasi dengan Kementerian Agama?
Terkait dengan pembagian kuota ini.
Supaya tidak menimbulkan kesenjangan.
Ataupun ketidakadilan begitu di antara travel-travel umroh?
Karena kan ini nanti akan ada kebingungan pada saat pembagian.
Begitu. Untuk komunikasi mengenai kuota.
Namun untuk mengenai ketentuan kesehatan.
Karena kuota ini yang menentukan berdasarkan sistem.
Yang dikeluarkan oleh pemerintah Saudi.
Tentunya dalam waktu dekat.
Kita akan komunikasi mungkin hari ini atau besok.
Kebetulan ada pertemuan juga dengan Menteri Agama hari ini.
Akan kita komunikasikan bagaimana baiknya.
Supaya masyarakat tetap bisa melaksanakan umroh dengan baik.
Hari ini akan ada pertemuan antara Ampuri dengan Kementerian Agama.
Begitu seperti yang tadi Bapak sampaikan.
Harapannya yang akan disampaikan.
Kepada pemerintah Kementerian Agama seperti apa?
Apakah perlu ada subsidi untuk penyelenggaraan umroh tahun ini?
Begitu Pak Farid?
Kita akan menyampaikan kepada pemerintah bahwa.
Antrian ini kan sekitar berapa 200.
dua ratus lima puluh ribu sampai tiga ratus ribu
Ya, selama musim pandemi.
Tentunya kita akan memprioritas berdasarkan ketentuan.
Berdasarkan umur dulu.
Ya, nanti akan kita diskusikan.
Kalau masalah subsidi.
Tentunya tidak ada subsidi dari pemerintah.
Itu karena bagian dari antara penyelenggara dengan jamaah.
Oke, berarti nanti kita tunggu bagaimana hasil pertemuan.
Antara teman-teman dari Ampuri dengan pemerintah dalam hal ini.
Kementerian Agama hasilnya apa?
Semoga menjadi kabar baik bagi seluruh jemaah.
Yang akan melaksanakan ibadah umroh.
Dan diberikan kesempatan begitu ya oleh pemerintah Kerajaan Arab Saudi.
Terima kasih sekali Pak Muhammad Farid Aljawi.
Sekjen DPP Ampuri.
Atas waktunya kepada CNN.
Indonesia News Hour siang hari ini.